Kesel gua.
Gara gue pakai ikut-ikutan konspirasi Ian bohongin maknya.
Malah hidup gue yang apes kayak begini.
Gara-gara ikutan bohong, malah hidup gua yang susah.
Nyusahin banget sih ya.
Untung aja gue udah bawa perlengkapan jadi Pak Dedi Avandi nih.
Jadi nggak ribet-ribet banget.
Ada tuh di kamarnya.
Masuk aja langsung.
Adriana kan udah.
Kamu kelihatan muda banget.
Ya karena suami kamu dong.
Mas juga peduli sama kamu.
Tapi kok beraninya.
Mas itu menentang keinginan aku.
Demi kebaikan anak kita.
Sayang, Mas sebagai kepala keluarga.
Pasti sayang sama kamu sebagai istri Mas.
Omongan Mas udah pernah aku dengar dan.
Kalau memang sayang sama dua-duanya.
Mas jauh lebih sayang sama Reva ketimbang aku.
Jauh lebih sayang sama Reva ketimbang aku.

Pasti ada sisi kanan, sisi kiri.
Sebagai ayah ke anak.
Kalau sama kamu lain sayangnya.
Dan itu semuanya sama kadarnya.
Kalau sama, kenapa Mas gak bisa menghargai?
Demi kebaikan anak kita, Reva.
Mas gak menghargai keputusan aku.
Mas gak pernah mau denger omongan aku.

Membiarkan Reva untuk ikut acara itu.
Mungkin Mas juga selama ini.
Di belakang aku ngizinin Reva.
Untuk ikut kontes itu, aku juga gak tahu.
Atau Mas pura-pura gitu.
Di belakang aku.
Nggak bener itu.
Siapa yang ngomong kayak gitu? Mas tidak pernah ngasih izin.
Sama Reva. Kalau kamu nggak percaya, kamu boleh tanya Reva.
Mas gak pernah ngasih izin dia.
Ntar kalau ditanya mama begini ya jawabannya.
Udahlah, Mas akan marahi dia.
Mas akan marahi dia.
Di rumah dan Mas akan marah besar sama dia.
Dan Mas nggak pernah merasa ngasih izin sama dia.
Mas kaget ketika dia kabur.
Benar sayang, Mas nggak tahu apa-apa.
Mas akan marahin dia. Pokoknya akan marahin dia.
Ya ini pura-pura ya di depan mamanya Adriana.
Acting di depannya Reva gitu.
Ya pasti bisa kayak begitu kan?
Aku ngeliat Mas kayak begitu.
Oke, sekarang apa yang Mas
Dilakukan sama kamu biar kamu percaya sama Mas?
Kasih hukuman ke Reva.
Masa Reva harus dihukum?
Sementara aku yang ngasih izin dia.
Mas boleh pulang kok sekarang, nggak masalah.
Mas pasti gak mau kan dan gak berani kan kasih hukuman ke Reva?
Siapa bilang nggak berani?
Cuma tadi Mas lagi mikir hukuman apa yang tepat buat dia.
Atau kamu punya ide yang baik?
Mas nanya sama aku ide yang baik.
Berarti aku kasih ide.
Mas setuju dong sama ide yang akan aku kasih ke Mas?
I think just idea, mungkin hanya ide aja.
Jadi kamu bisa sampaikan.
Ide kamu kalau memang kamu punya gitu.
Oke, aku punya.
Reva sekolah, Reva pergi ke mana aja diantar jemput sama supir kita.
Dia nggak boleh pergi sendiri dan dia udah nggak boleh bawa motornya lagi.
Diantar jemput loh.
Bukan disuruh naik angkot.
Antar jemput sama supir.
Oke, kalau memang itu yang kamu mau.
Akhirnya nurut juga nih aki-aki sama gue.
Karena Mas sudah ngikutin kemauan kamu, kamu mau kan pulang ke rumah saya?
Mas B udah jemput aku.
Be pamit dulu, Mama.
Tapi mama perlu bicara dulu sama Adriana.
Sebentar ya, Be.
Oke, be ke sana dulu.
Be yang ke sana atau?
Jangan tidur satu kamar dulu.
Kalau perlu pisah ranjang.
Buat lihat seberapa besar cinta Be sama kamu.
Mama benar juga.
Untuk ngebuktiin semua omongannya.
Jadi kita nggak perlu kasih hati dulu ke dia.
Dan kalau B nanti masih dikendalikan sama anaknya.
Mama gak akan tinggal diam.
mama akan tinggal diam
Mama akan ke rumah kamu.
Dan kalau perlu.
Mama akan tinggal di rumah kamu selamanya.
Nah, Ma, kalau soal itu tuh aku setuju banget, Ma.
Jadinya mama ngerti kan gimana perasaan aku di rumah itu.
Aku sendirian, gak ada yang bisa ngertiin aku.
Kalau ada mama aku lebih tenang, Ma.
Mama pasti belain anak mama tercinta.
Gara-gara gue pakai ikut-ikutan konspirasi Ian, bohongin maknya.
Malah hidup gue yang apes kayak begini.
Malah hidup gua yang susah.
Nyusahin banget sih ya.
Ah, untung aja gue udah bawa perlengkapan jadi Pak Dedi Avandi nih.
Lah, itu kan gurunya Megan.
Wah, kelihatannya kebelet banget nih bapak-bapak.
Gue duluan aja.
Aduh, iya duluan deh.
Siapa sih anak?
Bisa cepet gak?
Hah?
Masuk muda keluar tua.
Daripada di sini masuk kuda keluar.
Mendingan di situ kali ya.
Jan, ke mana sih si Dedi sama si Dado?
Kok jadi pada ngilang begini sih?
Tahu deh, Mak. Saya juga jadi bingung.
Wah, ini Pak Deddy.
Daddy dateng.
Dedi, kenapa datangnya dari arah toilet ya?
Pan pintunya ada di sono. Ya.
Jadi tadi itu sebenarnya saya sudah sampai sini dari tadi-tadi.
Tapi emang Romle belum datang kan?
Jadi saya ke toilet dulu karena saya kebetulan kebelet pipis gitu.
Oh, kompak ya, kebeletnya sama anaknya.
Pan si Dado lagi di toilet tuh.
Iya, tadi saya juga ketemu.
Terus kebetulan katanya Dado itu perutnya yang besar itu sedang mules.
Jadi dia ada.